Terletak di dalam permukiman padat penduduk kawasan Cengkareng Timur, Jakarta Barat,
Warung Pangsit Lek Gino ini buka mulai pukul 5 sore hingga pukul 11 malam setiap harinya.
Warung yang sudah berdiri sejak tahun 1993 ini semula hanya menjual mie ayam pangsit.
Namun beberapa bulan lalu Pak Gino berkreasi dengan menambahkan menu baru, yaitu pangsit goreng.
Melainkan pangsit rebus yang dimasak dengan cara ditumis dengan resep rahasia Lek Gino.
Pangsit goreng Lek Gino mulai diburu pembeli sejak salah satu food blogger datang dan mengunggah di sosial media awal Juli lalu.
Penasaran dengan rasanya membuat para pembeli rela antri.
Baru coba ini sih Kak, soalnya kemarin-kemarin ke sini terus antri terus.
Terus ini kebetulan dapetnya sepi, yaudah kita antri deh.
Menurut Legino, pemilik warung, kini antrian sudah padat hingga awal September.
Jack Viral kini dalam sehari bisa menghabiskan 40 kg telur dan 50 kg tepung untuk memproduksi pangsit.
Bahkan karena membludaknya pembeli, Lek Gino kini harus memperkerjakan tetangga sekitar untuk membantunya melayani para pelanggan.
Tebel tapi bisa lembut gitu nih makannya.
Saya sih nggak bisa ngitung masalah porsian. Tapi telur itu bisa 40 kilo.
Menurut salah satu pakar kuliner Indonesia, William Wongso, awalnya pangsit berasal dari Tiongkok, berisi daging babi dan direbus.
Namun setelah masuk ke Indonesia, olahan pangsit mulai beragam.
Salah satunya adalah pangsit goreng.
Karena dia lebih pendamping mie, biasanya babi.
Tapi mungkin karena dibawa ke Indonesia.
Karena semua produknya itu harus halal, diganti dengan ayam, sapi, atau yang mau lebih bagus lagi dengan udang.
Harga satu porsi pangsit goreng ini bervariasi, mulai dari Rp20.000 hingga Rp25.000.
Selama masa pandemi COVID-19, warung pangsit ini menerapkan protokol kesehatan.
Seperti menyediakan tempat cuci tangan, serta membatasi jumlah pembeli yang makan di tempat untuk menghindari terjadinya kerumunan.
Pembeli disarankan untuk membawa pulang pesanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.